Tadi gue perhatiin kayaknya seru banget lo ngobrol berdua sampai ketawa-ketawa gitu.
Sama Mondi maksudnya?
Ya iyalah, sama siapa lagi menurut lo?
Gue ngobrol biasa aja kali sama Mondi, cuman karena dia itu kaku banget orangnya.
Makanya gue lebih sering ngetawain dia.
Oh, gue tau, jangan-jangan lo naksir ya sama dia.
Lo nuduh apa nanya nih?
Ya, gue sih bercanda, tapi kalau bener.
Segera disiapkan, mohon ditunggu ya, Bu.
Oke, Mas, menunya tolong ditinggal aja deh. Siapa tahu nanti ada tambahan pesanan makanan ya.
Apa? Mama nggak salah, tadi mama pesennya banyak banget loh. Emang mama bisa bayarnya?
Ya udahlah ya, bisa kok, kamu tenang aja.
Kan calon suami kamu dan calon mertua kamu itu crazy rich level sultan.
Pasti dia yang bayar kok, bukan mama, ya kan?
Permisi, Mbak. Ada di sini tamu saya atas nama Bu Hilda.
Oh iya, terima kasih ya.
Om Herman mana sih, Mam?
Tahu lama banget nih.
Maaf ya, saya terlambat. Sudah lama menunggu.
Oh, enggak, belum lama menunggu kok. Silahkan duduk, Mas.
Mas mau langsung pesen makan atau minum?
Saya langsung ingin membahas soal rencana ulang tahunnya Boy.
Jadi ulang tahunnya Boy, saya harap undangannya sudah bisa disebarkan.
Apalagi buat teman-temannya dan juga teman kampusnya.
Dan yang terpenting adalah undangan untuk klub motornya Boy.
Iya Om, Om tenang aja. Untuk masalah undangan aku bisa langsung urus dan aku bisa langsung bagiin.
Tapi Om, yang penting adalah boynya gimana? Dia bisa datang, Om?
Nah, bener kata Sila deh, Mas. Yang penting itu Boy.
Soalnya ini kan spesial.
Party untuk dia, Boy itu harus ada. Gimana, Mas Herman bisa bantu?
Soal itu Bu Hilda dan juga Sila nggak usah khawatir.
Saya udah telepon Boy kok.
Jadi dia itu kemarin pergi dari rumah.
Bukan dia karena marah sama saya.
Hanya karena dia ingin menunjukkan sikap mandirinya ke saya.
Jadi saya yakin sekali.
Kalau Boy itu pasti pulang di saat ulang tahunnya nanti.
Ya, sebenarnya ini semua salah saya kok.
Dan saya udah ceritakan semua sama Boy.
Kalau saya kurang beri perhatian sama dia, ya mungkin itu yang menyebabkan dia kecewa.
Dan satu hal yang saya sudah jelaskan juga.
Kalau saya selama ini bekerja keras agar Boy itu bisa memiliki segalanya.
Bau uangnya kecium.
Boy pasti punya banyak warisan dari Mas Herman.
Apalagi Boy itu kan anak satu-satunya.
Kalau Sila menikah sama Boy.
Udah pasti dia juga akan bisa menikmati segalanya.
Saya juga yakin Boy juga pasti sayang sekali sama papahnya.
Dan saya juga yakin kalau Boy rasa dan perasaannya sudah tenang pasti akan kembali ke rumah kok.
Mas Herman gak usah khawatir.
Saya, Mama Hilda, dan juga Sila standby 24 jam pokoknya untuk membantu Mas.
Terima kasih banyak ya.
Atas waktu kalian sudah banyak membantu.
Om gak usah makasih.
Aku emang seneng dan tulus kok ngelakuin ini untuk Boy.
Mas, pesan makanan dulu ya dan minuman ya.
Bukannya kamu hari ini juga ada janji dengan seseorang di restoran yang sama di sini?
Iya, ya itu gampang, Mas, itu bisa diatur.
Soalnya dari tadi kan Mas begitu sampai di sini kita langsung membahas hal yang berat-berat.
Belum makan, belum minum loh.
Pesenin ya, panggilin ya waitersnya ya.
Maaf Indah, saya harus buru-buru karena saya punya klien penting yang menunggu di kantor.
Karena saya harus meeting sekarang.
Jadi saya pamit duluan ya.
Hati hati di jalan ya, Mas, ya.
Mam, ini gimana kita bayarnya? Om Herman kan pergi.
Ya udah, nggak usah khawatir. Lagian kan mama kartu kreditnya juga limitnya ratusan juta kok, tenang aja.
Kalaupun memang sampai nanti nggak cukup, ya udah.
Mama pinjam ya kartu debit kamu.
Ih, no way, Mama aja cuci piring sendiri.
Tadi gue perhatiin kayaknya seru banget lo ngobrol berdua sampai ketawa-ketawa gitu.
Sama Mondi maksudnya?
Ya iyalah, sama siapa lagi menurut lo?
Gue ngobrol biasa aja kali sama Mondi, cuman karena dia itu kaku banget orangnya.
Makanya gue lebih sering ngetawain dia.
Oh, gue tau, jangan-jangan lo naksir ya sama dia.
Ya gue sih bercanda, tapi kalau beneran juga gak apa-apa kok, udah ngaku aja bilang sama gue.
Ya sama lah kayak lo sama Boy. Gak ada yang larang kan?
Nih ya, meskipun gue sama dia udah berdua terbang ke bulan, sampai lintas galaksi ngelewatin matahari pun.
Gue gak bakal bisa bersatu sama tuh orang, oke?
Kalau udah jodoh, jangankan ke bulan, sampai ke lintas galaksi, nembus dunia lain juga pun bisa kalau jodoh sama dia.
Ih, apaan sih lo ih?
Gak usah doa-doain gue jodoh sama dia ya.
Oh iya, gue lupa. Gue harus ngasih bukti pendaftaran ke si Boy. Biar dia gak bisa nolak ikut lomba putra-putri kampus se-Jakarta.
Ya iyalah sekarang, masa iya besok?
Aduh, sorry, gue gak bisa nemenin lo. Karena gue mesti nyari materi tugas di perpus.
Ya udah gak apa-apa kalau gitu gue cari sendiri aja ya.
Yaudah, hati-hati lo ya.
Bye-bye lo diajakin ngebut sama si Boy.
Udah deh, udah deh.

Wow, Mama ada uang.
Waduh, kamu tidak boleh panik, panik. Kamu harus tetap tenang.
Mas, saya mau nanya dong, di sini ada promo diskon nggak?
Oke, untung saya kartunya ada.
Baik, mohon ditunggu ya, Bu.
Ah, gimana nih? Aduh, tiba-tiba berubah panas ya.
Wajah mama panik.
Deg-degan nih. Aduh.
Mama sih pesennya.
Maaf, Bu, kartunya udah klaim.
Oh, sebentar ya. Masih banyak kok kartu yang lain.
Ini limitnya, oke. Ini limitnya 100 juta, masa ya nggak cukup sih?
Baik, mohon ditunggu ya, Bu.
Kalau nanti sisi mama itu nggak di accept lagi gimana? Di decline lagi gimana?
Ya udah, Mama nanti palingan pinjem kartu debit kamu kalau sampai di-decline lagi.
Yes, harus. Enggak harus.
Kan udah nabung.
Maaf Bu, kartu ini juga di decline.
Cepet, cepet. Cepet, cepet, cepet. Sini, kamu mau disuruh cuci piring? Itu nanti kuku kamu rusak semuanya.
Gimana dong kalau dia is dead?
Enggak mungkin.
Masa iya dia kena kelempar sama tas yang agak berat dan mahal kamu itu, tiba-tiba dia is dead? Gak mungkin.
Ma, tapi kan ini isinya banyak banget, ini berat banget loh.
Gimana? Oh.
Apa kita kabur aja? Kita kabur, kabur, kabur.
Mau jadi dibayar nggak, Bu?
Jadi, jadi, jadi, jadi.
Jadi, jadi, jadi.
Sebentar ya, Mas. Nah.
Ini semua gara-gara mama sih. We're not lucky today.
Kamu salahin tuh.
Calon mertua kamu yang crazy rich level sultan tiba-tiba pergi gak mau makan.
Mama sih sosok jadi pengacara.
Pengangguran banyak acara, emang bener kan?